Indonesia berada di tengah revolusi digital.
Dengan populasi lebih dari 270 juta jiwa.
Pengguna internet 196 juta.
Pengguna telepon genggam 175 juta.
Tren digitalisasi telah mengubah perilaku masyarakat.
Yang lebih mengedepankan mobilitas, kecepatan, fleksibilitas, dan keamanan.
Karena itu, dibutuhkan infrastruktur pembayaran.
Yang memberikan kemudahan dan kenyamanan bagi pengguna.
Bank Indonesia memperkenalkan BI Fast.
Pengembangan konsep Fast Payment System.
Sebagai inovasi infrastruktur pembayaran retail nasional.
Untuk menjawab kebutuhan masyarakat terhadap pelayanan transaksi digital yang lengkap,
Dengan menggunakan nomor handphone atau email sebagai alternatif nomor rekening.
Implementasi BI Fast memberikan manfaat nyata.
Bagi masyarakat dan pelaku usaha di Indonesia.
Nasabah tidak harus datang ke bank untuk melakukan transaksi.
Pelaku bisnis termasuk UMKM.
Memperoleh dana hasil usahanya secara cepat.
Karena dengan BI Fast.
Transfer dari konsumen akan diterima seketika dengan aman.
Penggunaan nomor handphone atau email sebagai alternatif nomor rekening penerima dana.
Akan memudahkan proses transaksi.
Yang akan mendorong perluasan pelayanan keuangan di seluruh pelosok Indonesia.
Di balik semua kemudahan BI Fast.
Terdapat serangkaian proses yang diawali dengan inisiasi transaksi nasabah pengirim.
Menggunakan berbagai instrumen dan kanal pembayaran.
Kemudian, BI Fast akan memproses transaksi berdasar instruksi nasabah.
Untuk diteruskan kepada peserta penerima.
Sebelum selanjutnya akan dikirim ke nasabah penerima.
Settlement dana peserta dan nasabah penerima terjadi secara real time.
Implementasi BI Fast dilakukan secara bertahap.
Pertama, layanan Individual Credit Transfer pada akhir tahun 2019.
Disusul oleh implementasi bulk credit, direct debit, dan request for payment pada tahun 2000.
Serta perluasan layanan lainnya.
Mari kita dukung transformasi digital Indonesia.
BI Fast, inovasi sistem pembayaran untuk kenyamanan bertransaksi.